Pencarian korban pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Karawang sudah berlangsung selama 9 hari.
Untuk menghilangkan penat, tim penyelamat, tim psikologi Polda Jawa Barat mengadakan relaksasi.
Kegiatan ini diharapkan dapat menyegarkan kembali pikiran petugas penyelamat.
Di sebuah ruangan serbaguna di sekitar posko bantu di daratan Pakis Jaya, Karawang,
Tim psikologi Polda Jawa Barat menggelar relaksasi bagi para petugas penyelamat gabungan Selasa siang.
Sekitar 30 petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Basarnas nampak fokus dan penuh konsentrasi.
Tim psikolog membuat para petugas melepaskan penat, emosi, dan kebencian pada satu bidang.
Hal itu merupakan salah satu cara untuk menyegarkan pikiran dan membuang hal-hal negatif yang mengganggu.
Penyegaran mental dan psikososial ini dilakukan.
Untuk menyegarkan para petugas yang sudah 9 hari berjibaku dengan angin dan ombak di laut.
Dengan penyegaran ini, petugas diharapkan dapat melanjutkan pencarian korban pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Karawang.
Kita menggunakan relaksasi dan juga psikohipnotis.
Untuk supaya mereka merubah.
Kesetresan selama mereka bertugas.
Untuk membantu korban Lion ya.
Para petugas penyelamat yang menjadi peserta trauma healing mengaku kegiatan ini cukup membantu menyegarkan pikiran mereka.
Ya, perasaan ya lumayan agak lega gitu ya.
Telah mengikuti hasil dari tim psikolog dari Polda Jabar.
Terus jadi fresh lagi atau gimana, Pak?
Kita udah agak hilang ya.
Pencarian di hari ke-9 masih fokus pada pencarian bagian tubuh di lautan.
Pada Senin sore, petugas sudah membawa 164 kantong jenazah ke Rumah Sakit Kramat Jati Karawang untuk diidentifikasi.